Minggu pagi 14 Agustus, 68 putra dan putri calon anggota pasukan pengibar bendera pusaka 2022.
Menjalani gladi kotor kedua di Istana Merdeka, Jakarta Pusat.
Hal ini berarti tinggal 3 hari lagi menuju tugas besar mereka mengibarkan Sang Saka Merah Putih.
Salah satu calon anggota Paskibraka, Ayumi Putri Sasaki, adalah siswi asal SMAN 2 Taruna Bhayangkara,
Perwakilan Provinsi Jawa Timur.
Ayumi yang baru saja merayakan hari ulang tahun ke-17 jauh dari keluarganya di Kabupaten Banyuwangi.
Namun pengalaman sekali seumur hidup menjadi calon anggota Paskibraka membuatnya justru menemukan keluarga baru.
Pas waktu gladi kotor pertama tuh deg-degan ya Kak, soalnya kan baru pertama kali kayak melihat istana gitu.
Jadi deg-degan. Terus kalau mau menjelang hari H tuh ya tambah deg-degan, tapi itu juga nggak sabar.
Nggak sabar menuju hari H dan ngelihatin ke orang tua gitu, kayak aku merasa bangga kayak gitu.
Saya juga bangga sama diri sendiri, juga lebih ke bangga ke orang tua sih. Kayak bikin senang orang tua gitu.
Dukanya itu kan jauh dari orang tua. Nah, itu paling dukanya sih, soalnya lagi kangen.
Di rumah juga cuma ada mama, nenek sama adik, kan papa sudah almarhum.
Jadi kayak duka kangen mama, gimana mama di sana.
Kalau sukanya di sini tuh ketemu teman-teman dari berbagai daerah itu paling masya Allah banget.
Soalnya kan bisa nanti kalau misalnya jalan-jalan ke Bali bisa ada teman ke Bali kayak gitu.
Kisah serupa dialami Kevin, calon anggota Paskibraka Putra Perwakilan Kalimantan Utara.
Menjelang 17 Agustus, rasa bangga dan ketidaksabaran untuk segera menunaikan tugas.
Melanda siswa asal SMA Negeri 2 Tarakan itu.
Sebab menjadi anggota Paskibraka adalah cita-cita sejak
Yang akhirnya ia raih sekarang.
Yang pertama, cita-cita saya dari kecil, lihat dari TV.
Yang kedua, Paskibraka ini menunjang cita-cita saya nanti.
Saya ingin masuk jadi akademi kepolisian, Kak.
Kalau selama latihan suka dukanya lebih banyak ke sukanya Kak, berkumpul bersama teman-teman.
Dari seluruh penjuru, latihan bareng.
Kalau dukanya mungkin bangun pagi.
Karena saya jarang bangun pagi jam 4, mungkin jam 6 untuk ke sekolah.
Itu aja, Kak.
Ayumi, Kevin, serta pasukan 17 dan 8 dalam barisan Paskibraka adalah putra-putri terbaik bangsa.
Yang berkorban dengan meninggalkan keluarga dan kenyamanan di kota masing-masing.
Untuk berlatih selama sebulan penuh demi penampilan maksimal dalam upacara peringatan Hari Kemerdekaan RI ke-73.
Putri Demes, Softan Herdiagama, Jakarta.